Kami butuh masker, kembalikan masker kami.
Kami yang butuh masker, bukan kalian yang sehat.
Kami butuh masker, kembalikan kebutuhan anak kami.
Kami yang butuh masker sebelum corona datang, kami yang butuh masker.
Kami yang butuh masker.
Ungkapan kesedihan, kemarahan, dan kekhawatiran terasa di setiap huruf yang mereka tulis.
Karena belasan anak-anak penyintas kanker yang sedang berkumpul di rumah keluarga anak sehat Fatmawati ini.
Nyawanya bisa terancam setiap saat jika tidak memakai masker.
Masker penting bagi mereka agar tubuh mereka steril.
Setelah melihat kondisi anak penyintas kanker, kami langsung menyelusuri toko-toko obat yang menjual masker.
masker yang diperlukan oleh masker
Nggak ya? Masker ada.
Stoknya tinggal 2 box doang.
Tinggal dua box saja ya?
Harganya berapa, Mas?
Yang ini 280 ya?
Itu juga dua box udah ada yang mesen, nanti udah ada yang mau ambil.
Jadi udah nggak bisa dijual lagi ya, Mas?
Ya, terima kasih ya, Mas.
Jual masker ya, Mas?
Ini harganya berapa, Mas, yang masker biasa?
Untuk sekarang untuk harga masker sensi 420.
Kalau yang N95?
Tipenya kan N9 sama-sama N95, cuman beda produk dari distributornya.
Jadi yang ini harganya berapa, Mas? Itu harganya 1.500.000.
rp satu lima ratus kalau yang ini
Kalau itu 1,3. Satu.
Ya pemirsa, seperti yang Anda lihat, kami sekarang sudah berada di pasar obat terbesar di Indonesia, Pasar Pramuka.
Dan sebagian besar toko-toko masker masih menjual masker yang sangat mahal.
Seperti yang Anda lihat, masker.
Biasa ini harganya sekitar Rp420.000.
Dan N95 harganya di kisaran 1,3 hingga 1,5 juta rupiah.
Dan harga ini tidak bisa dibayar oleh masyarakat menengah ke bawah.
Terima kasih ya, Mas.
Jakmart yang terletak di lantai 3 Pasar Pramuka sudah menyediakan stok masker.
Namun, harga masih di kisaran Rp125.000 per 20 buah.
Setiap warga hanya bisa membeli 20 masker per hari dengan menunjukkan KTP DKI Jakarta.
Namun stok masker pada kesempatan pertama sudah habis.
Warga belum mendapatkan masker dan harus menunggu penjualan selanjutnya.
Biasanya saya dapat sedus itu kan harganya kita beli biasa cuma Rp25.000.
Dapat harus harga dengan 280.000.
Itu nggak berani beli, mundur.
Anak kami butuh masker.
Kebutuhan kami ini apa ya, salah satunya anak kanker itu masker.
Harapan kami terutama kepada para pemerintah untuk lebih memudahkan kami mendapatkan masker. Kedua,
Untuk para supplier-supplier dan.
Yang menimbun penimbun masker, tolong kami ini memang sangat membutuhkan.
Sebelum adanya virus yang isu-isu saat ini tentang corona itu, kami sudah sangat membutuhkan masker itu.
Upaya yang sudah dilakukan pemerintah seperti sidak pasar dan juga menekan harga masker.
Masih belum bisa memenuhi kebutuhan kelompok beresiko yang sebenarnya lebih memerlukan masker.
Dokter spesialis penyakit dalam, infeksi dan tropik Adityo Susilo menyatakan,
Pasien kanker memerlukan 2 hingga 3 masker per hari untuk menjaga kesterilan tubuh.
Demi menghindari kemungkinan paparan virus.
Sebetulnya kalau si penderita cancer ini, ya kita tahu penderita cancer ini termasuk kelompok yang berisiko.
Karena penderita kanker akan memiliki risiko terhadap menurunnya daya tahan tubuh.
Dan apabila dia terinfeksi oleh suatu penyakit.
Apa pun, memang penderita kanker akan punya risiko untuk mengalami kondisi penyakit yang agak lebih berat.
Tapi tidak pasti harus seperti itu, risikonya saja memang lebih tinggi.
Meskipun mengeluh kesulitan masker, anak penyintas kanker masih beraktivitas seperti biasa.
Dan tidak pernah menyerah untuk terus melawan penyakitnya.
Anak dan orang tua rajin mencuci tangan dengan air mengalir.
Dan menjaga daya tahan tubuh dengan pola hidup sehat. Tim Liputan.